Sebuah rumah duka yang ada di El Salvador membuat gebrakan baru.
Rumah duka itu mencoba membuat peti mati dengan tema Barbie Coffin dengan warna merah muda lengkap dengan tambahan boneka Barbie.
Pemilik rumah duka Isaac Villegas menjelaskan ide unik ini datang setelah perilisan film Barbie.
Yang dibintangi Margot Robbie sebagai Barbie dan Ryan Gosling sebagai Ken.
Pembuatan peti mati bertema Barbie ternyata menimbulkan pro dan kontra di kalangan masyarakat.
Mereka khawatir penggunaan peti mati bertema Barbie ini akan merusak kesakralan pada saat pemakaman berlangsung.
Pero cuando salió esto de Barbie, quisimos unirnos a la tendencia y publicarlo porque creo que a veces las cositas así crean como mucho interés, ya sea bueno o malo. O sea, tuvimos reacciones buenas o gente que comentaba, no, que están jugando con los sentimientos o con la muerte. Pero sí nos quisimos.
Como a ver qué pasa. Nunca nos imaginamos que iba a tener una aceptación. Untuk menaikkan jumlah peminat, Villegas mencoba memasarkan secara langsung melalui platform media sosial seperti Facebook.
Dengan begitu, calon pembeli akan tertarik.
Ketertarikan calon pembeli ternyata tak hanya terjadi di media sosial.
Mereka mulai berdatangan ke rumah duka milik Villegas untuk melihat secara langsung peti mati Barbie ini.